Demikian, sesuai dengan adendum Surat Edaran Satuan Tugas Penanganan COVID-19 nomor 13 tahun 2021, ada masa pengetatan perjalanan pada 18 hingga 24 Mei mendatang. Sedangkan tanggal 18 sampai 24 Mei adalah masa pengetatan syarat perjalanan, sehingga semua anggota masyarakat yang melakukan perjalanan menggunakan transportasi umum maupun pribadi.
Harus bisa mengikuti ketentuan, yaitu.
Warga yang melakukan perjalanan darat baik dengan kendaraan pribadi.
Maupun kereta api antar kota.
Wajib melakukan tes COVID-19 1 x 24 jam sebelum keberangkatan.
Hal yang sama juga berlaku bagi warga yang hendak menggunakan.
Transportasi udara dan laut yang wajib menunjukkan.
Surat keterangan bebas COVID-19 1 x 24 jam sebagai syarat perjalanan.
Sementara itu, anak yang berusia di bawah 5 tahun.
Tidak diwajibkan melakukan tes ini sebagai syarat perjalanan.
Selain itu, Operasi Ketupat 2021 Polri berakhir pada 17 Mei.
Namun, Polri akan tetap melakukan penyekatan hingga 24 Mei nanti.
Penyekatan arus balik dilakukan bagi warga yang datang dari kampung halaman.
Polri telah menyiapkan 109 lokasi checkpoint.
Di sepanjang wilayah Sumatera, Jawa, dan Bali.
Untuk melakukan tes acak antigen selama arus balik.
Adapun Kepala Korps Lalu Lintas Polri Irjen Pol Istiono.
Memperkirakan puncak arus balik Idul Fitri.
Akan terjadi pada akhir pekan depan 22 dan 23 Mei.
Sebab pada akhir pekan kemarin jumlah kendaraan yang melintas
Ke arah Jabodetabek hanya berkisar 21 ribu unit.
Sedangkan jumlah kendaraan arus balik pada umumnya lebih dari 60 ribu unit.